Kita buka kabar pagi ini dari Bunga Citra Lestari yang kembali naik panggung.
Pasca meninggalnya sang suami Ashraf Sinclair.
Dalam konser bertajuk Romantic Valentine Concert yang berlangsung Sabtu malam lalu ini,
BCL tampil bersama penyanyi asal Irlandia Ronan Keating.
Serta Christian Bautista, penyanyi asal Filipina.
Tampil dalam balutan gaun hitam, BCL mempesona para penonton.
Ibu satu anak ini menyanyikan tiga buah lagu cinta yang memiliki arti mendalam baginya dan suami tercinta.
Seperti lagu berjudul Tentang Kamu, Cinta Sejati, dan Karena Ku Cinta Kau.
Cuma saya memang tidak pernah menyangka kalau ternyata lagu ini punya personal meaning sekarang ini buat saya.
Saya tidak pernah menyangka.
Dalam waktu yang secepat ini saya harus kehilangan cinta sejati saya.
Tapi saya harap setiap kali saya menyanyikan lagu ini atau ada orang yang mendengarkan lagu ini.
Kita semakin menghargai yang namanya waktu.
Waktu dengan orang tersayang.
Meski bernyanyi penuh.
Emosi yang mendalam.
BCL menunjukkan ketegarannya tampil di atas panggung.
Ronan Keating mengucapkan rasa bela sungkawanya pada BCL dan mengaku kagum pada kekuatan hatinya.

Last week is the hardest thing you'll ever go through. So.
Thoughts are with you. You're an incredibly brave woman, and to not
Let your fans down and to get up tonight and sing. Show.
The person she is. So.
Bahkan sengaja mempersembahkan salah satu lagu hitsnya.
Lagu ini bercerita tentang bagaimana jika hari esok kita tak lagi bisa melihat pasangan kita.
Total, Ronan Keating menyanyikan sekitar 18 lagu populernya.
Hingga single terbarunya One of a Kind.
Sementara itu, Christian Bautista juga tampil membawakan lagu-lagu cinta miliknya.
Yang mampu menyihir penonton yang hadir.
Di antaranya Since I Found You.
Tim Liputan CNN Indonesia.